Tradisi kawin tangkap atau kawin paksa mendapat kecaman oleh berbagai kalangan masyarakat.
Hal ini dipicu oleh video seorang perempuan di Sumba Barat Daya, Nusa Tenggara Timur.
Yang ditangkap dan diculik oleh sekelompok pemuda untuk dinikahi.
Ironisnya, meskipun tradisi ini sudah dilarang, namun praktiknya masih kerap kali terjadi.
Kita akan membedah fenomena ini melalui perspektif sosiologi dan telah terhubung bersama kami.
Yeheskiel Arun, sosiolog dari Universitas Nusa Cendana.
Selamat sore Pak Eci, terima kasih atas waktunya.
Selamat sore Mbak Ayu.
Baik, Pak Eci.
Selamat malam waktu Kupang.
Selamat malam waktu Kupang.
Pak Eci, mungkin banyak masyarakat Indonesia yang belum terlalu paham mengenai kawin tangkap.
Salah satu tradisi yang ada di Nusa Tenggara Timur.
Bisa Anda jelaskan terlebih dahulu apa sebenarnya tradisi kawin tangkap?
Dan bagaimana pelaksanaan sebenarnya yang terjadi di dalam adat Sumba?
Baik, terima kasih.
Kawin tangkap itu adalah satu praktek.
Saya memulai dengan menjelaskan bahwa kawin tangkap itu bukan budaya.
Kawin tangkap itu saya menyebut sebagai praktek sosial pejoratif.
Yang telah mencederai, melukai harkat martabat manusia.
Dia bukan budaya.
Kalau dia disebut budaya, pasti memberi penghormatan terhadap martabat manusia.
Tapi kalau tidak, itu tidak bisa dikategorikan.
Sebagai budaya. Itu pernyataan saya pertama dulu.
Nah, soal kawin tangkap, menurut saya.
Kawin tangkap itu dilakukan dahulunya pada awalnya.
Dilakukan ketika seorang laki-laki yang ingin meminang seorang perempuan.
Tetapi karena alasan tidak dapat memenuhi prasyarat mahar yang telah ditentukan.
Maka kemudian ditolak.
Dan karena ditolak, dia harus kembali kepada keluarganya.
Tetapi dia akan malu.
Dan karena itu dia harus segera dalam waktu yang sesingkat-singkatnya.
Dia mencari perempuan yang ada di sekitar situ.
Untuk dibawa kembali ke kampung halamannya.
Untuk menunjukkan bahwa dia sudah mendapat perempuan itu.
Dan dalam waktu sesingkat-singkatnya.
Biasanya mereka secara cepat berbincang dengan orang-orang yang di sekitar situ.
Kira-kira ada tidak ya perempuan yang akan bisa saya kawini.
Ada semacam musyawarah cepat.
Lalu ditunjuklah ada perempuan.
Lalu diambil dan dibawa ke kampung halaman mereka.
Untuk menunjukkan bahwa mereka tidak.
Apa ya, dalam bahasa kita sehari-hari.
Tidak malu-maluin karena kita sudah pergi dari kampung.
Katanya mau ngambil seorang perempuan.
Tetapi kemudian tidak mendapatkannya.
Karena itu mereka harus mencari perempuan pengganti.
Untuk dibawa kembali ke.
kampung halaman mereka.
Untuk menunjukkan ini calon istri saya.
Baik, ini bukan sebuah budaya.
Tapi ini adalah sebuah kejadian yang pastinya mencederai harkat dan martabat perempuan.
Kurang lebih seperti itu ya Pak Eci ya.
Saya ingin menarik lagi ke belakang.
Beberapa tahun ke belakang.
kalau tidak salah di tahun dua ribu sembilan belas
Ada salah satu MOU yang menyatakan adanya penghapusan dari kawin tangkap ini.
Lalu kalau kita lihat.
Kenapa tradisi kawin tangkap masih tetap langgeng?
Dilakukan oleh masyarakat Sumba, Pak Eci?
Ya, itu persoalan secara sosiologis.
Saya selalu mengatakan bahwa.
Problem kita bukan pada persoalan regulasi.
Perempuan di dalam kehidupan keindonesiaan kita selalu mendapatkan tempat sebagai warga negara, citizen.
Itu terrepresentasi melalui undang-undang.
Political will termaksud dengan MOU yang sudah dibuat.
Oleh para pengambil keputusan sedaratan Pulau Sumba.
Jadi secara yuridis.
Perempuan sudah mendapatkan tempat.
Tetapi dia kemudian menjadi terdistorsi.
Oleh karena praktek yang tadi saya sebut.
Praktek pejoratif kultural yang kemudian.
Masih membatasi perempuan.
Dan mengekang perempuan, bahkan mencederai perempuan.
Saya kira di situ.
Kalau kita melihat lebih jauh secara sosiologi,
Apakah sebenarnya kegiatan ini atau kawin paksa ini
Termasuk salah satu penyimpangan budaya.
Apalagi kalau kita melihat sebenarnya ini sudah mengarah.
Kepada pergeseran unsur budaya yang beririsan.
Dengan tindak pidana juga, Pak?
Saya kira ini dari pandangan sosiologi.
Kemudian dalam beberapa perbincangan satu minggu terakhir ini.
Ini menunjukkan bahwa.
Masyarakat kita masih berpegang teguh pada nalar patriarki itu ya.
Sehingga memang misalnya dalam video yang kita lihat.
Yang viral itu.
Itu menceritakan tentang bagaimana budaya patriarki yang begitu kuat.
Ketika perempuan itu ditangkap.
Perempuan korban itu ditangkap.
Kita bisa melihat orang yang ada di seputaran situ.
Tidak pernah ada yang memberi respon untuk menolong.
Karena memang mereka punya pemahaman bahwa.
Itu sudah ada kesepakatan dalam tanda kutip.
Musyawarah mufakat oleh para patriarki tidak.
Patriarki itu tidak hanya laki-laki.
Tetapi juga perempuan.
Karena dalam cerita kita tahu bahwa.
Penculikan itu rumornya katanya.
Itu juga ada campur tangan ibunya yang memberikan.
Menyepakati untuk ditangkap juga.
Karena menurut cerita bahwa.
Sekali lagi barangkali akan bisa di cross check.
Ibunya mengatakan bahwa perempuan ini sering pacaran.
Karena itu segera dibuat dikawin tangkapkan.
Supaya segera dia bisa menikah gitu.
Nah, itu budaya patriarki, ada musyawarah mufakat di balik sebelum.
Dan tanpa sepengetahuan dari perempuan itu.
Budaya patriarki lain yang bekerja di dalam video itu.
Kalau kita amati secara baik.
Ketika perempuan itu ditangkap.
Betapa bergembiranya para laki-laki yang ada di situ.
Itu terdengar semacam yel-yel keberhasilan dan kemenangan.
Maka dalam cerita-cerita yang lalu.
Pengalaman-pengalaman yang lalu.
Karena mereka sudah bersepakat.
Bahkan penangkapan itu kemudian diiringi dengan pukulan gong.
Dan itu kita melihat bahwa.
Selalu ada semacam nalar patriarki yang terus bekerja.
Dan mempengaruhi masyarakat kita.
Dan budaya patriarki itu selalu dua hal.
Yang pertama menguntungkan para maskulinitas.
Dan yang kedua, selalu menempatkan perempuan sebagai korban dan objek.
Dan itu bisa dilihat ketika perempuan itu ditangkap.
Sudah pasti dalam studi-studi menunjukkan bahwa.
Perempuan itu akan mengalami kekerasan berlapis.
Kekerasan fisik, kekerasan psikologi.
Kekerasan seksual, kekerasan sosial, dan macam-macam.
Jadi konsekuensinya cukup panjang terhadap itu.
Baik, Pak Eci, kalau misalkan tadi Anda membahas mengenai budaya patriarki,
Ini memang masih sangat sering dibahas di Indonesia seperti itu ya.
Terutama di daerah-daerah kecil, salah satunya seperti Sumba NTT.
Apakah dengan budaya patriarki yang masih sering dipermasalahkan?
Di Indonesia ini akan menjadi kerugian bagi kaum perempuan.
Dan akan terus melanggengkan budaya-budaya yang pastinya merugikan kaum perempuan.
Seperti kawin tangkap ini salah satunya.
Ya, saya kira itu pergumulan dari kita semua.
Bagaimana kita mencoba untuk memahami.

seringkali dia tidak menguntungi kekuasaan
dan juga mencoba untuk memahami bahwa
Laki-laki, nalar laki-laki itu.
Seringkali dia tidak menguntungkan.
Perempuan dalam banyak hal.
Sehingga memang dalam studi studi yang dilakukan.
Baik dalam studi sosiologi ataupun studi-studi yang lain.
Itu coba untuk melakukan refleksi kritis terhadap praktek-praktek patriarki.
Sehingga ke depan.
Sekalipun patriarki itu sulit untuk dihilangkan.
Secara fundamental, tetapi paling tidak.
Dari hari ke hari kita mulai menggeserkan cara berpikir patriarki.
Menjadi cara berpikir yang lebih egaliter di dalam kehidupan sosial kita.
Bahkan kehidupan berbudaya kita.
Pak Eci mungkin bisa ditambahkan sedikit saja.
Sebenarnya apa langkah antisipasi dan juga edukasi yang seharusnya diberikan kepada masyarakat?
Jangan sampai menjadi pembenaran melakukan kekerasan dengan dalih tradisi.
Boleh singkat saja, Pak Eci.
Uh,
Saya kira yang pertama.
Di dalam konteks NTT.
Yang paling berperan penting pertama.
Lembaga pendidikan dan lembaga keagamaan.
Kampanye kampanye terhadap penolakan kawin tangkap.
Itu memang harus dilakukan di dalam dua institusi yang menurut saya penting.
Yaitu institusi pendidikan dan institusi gereja.
Misalnya harus dimasukkan semacam proses materi pembelajaran tentang gender dan posisi perempuan di dalam kebudayaan.
Demikian juga institusi gereja.
Saya kira itu.
Baik, Pak Eci, kita juga berharap semoga nantinya tidak ada lagi praktik-praktik yang melakukan kekerasan dengan dalih tradisi.
Seperti kawin tangkap ini terjadi di NTT ya, di Sumba.
Dan pastinya budaya patriarki seperti yang tadi Pak Eci sempat bilang.
Ini bisa perlahan-lahan untuk hilang di Indonesia.
Terima kasih banyak atas informasinya.
Bapak Yeheskiel Arun.
Telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Selamat sore, sehat selalu.
Selamat sore, sehat selalu.
Menjelang pelayanan penerbangan perdana,
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengunjungi
Bandara Baru Yogyakarta International Airport.
Yang berada di Kabupaten Kulon Progo.
Didampingi Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta.
Rombongan melakukan pengecekan landasan pesawat.
Dan terminal bandara.
Didampingi Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta.
Deklarasi Sultan Hamengkubuwono X.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengunjungi.
Yogyakarta International Airport.
Yang berada di Kecamatan Temon.
Kabupaten Kulon Progo, Rabu siang.
Menhub melakukan pengecekan terminal keberangkatan.
Kedatangan dan landasan pacu pesawat.
Atau runway yang memiliki panjang 3.250 meter.
Runway ini mampu melayani jenis pesawat komersial.
Terbesar di dunia seperti Airbus A380.
ataupun boeing tujuh ratus empat puluh tujuh dan tujuh ratus tujuh puluh
Diharapkan pada saat pelayanan penerbangan perdana.
Yang direncanakan besok.
Pesawat kepresidenan bisa mendarat pertama kali.
Di Bandara Yogyakarta International Airport.
Mengenai nama bandara yang awalnya.
Menteri Perhubungan menetapkan nama baru.
Yakni Yogyakarta International Airport.
Kita akan menunggu waktunya Bapak Presiden.
Akan beliau punya waktu dan berkenan.
Untuk landing pertama kali di sini.
Karena kita harapkan Indonesia satu itu.
Yang landing di Kulon Progo ini.
Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta mengatakan
Pembangunan jalan tol masih dalam proses pembicaraan.
Pengoperasian bandara ini diharapkan.
Bisa menunjang sektor pariwisata.
Selain Candi Borobudur.
Yakni pariwisata yang berada di kawasan lereng.
Gunung Merapi dan Merbabu.
Itu juga akan ada tol.
Tapi ini masih pembicaraan.
Untuk menentukan lokasinya.
Dan juga bagaimana.
Dari temuan Prambanan ini.
Juga ada yang tembus.
Ke Manis Renggo di Klaten.
Terus keluar ke Sentolo.
Keluar ke Boyolali.
Sebelum mengunjungi Bandara Yogyakarta International Airport,
Rombongan menteri dan gubernur juga sempat menjajal.
Kereta bandara baru Solo Express.
Yang berangkat dari stasiun.

komplek bandara internasional adi sucipto dan bandara jogja
Berhenti di stasiun Kereta Mojo.
Di Kecamatan Wates, Kabupaten Kulon Progo.
komplek bandara internasional adi sucipto dan bandara jogja
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengakui selama ini
Imbauannya agar tiket pesawat diturunkan.
Tidak digubris maskapai penerbangan.
Jadi totalnya 2.800 porsi.
Kita hitungannya itu per porsi dihitung 15.
Per porsi. Jadi bahan baku utamanya itu udah dari.
Pihak Baznas, dari Pak Pemprov kan.
Kita tinggal bumbu segala macam sama tim kerjanya aja.
Paket daging kurban yang diolah UMKM ini kemudian didistribusikan.
Oleh dinas sosial.
Salah satunya kepuluhan warga di kawasan percetakan negara.
Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Serta anak-anak binaan Yayasan Karya Putra Indonesia Mandiri (PKI).
Ibu sangat mendukung sekali, sangat membantu ibu sekali.
Karena makanan ini memang cocok untuk anak-anak.
Siap saji, seperti itu.
Jadi meringankan beban orang tua, meringankan ya kami sendiri gitu.
Biasanya mentah, toh sekarang tiba-tiba ada yang ngasih yang siap makan, siap saji seperti itu.
Pada Idul Adha tahun ini, paket Dapur Kurban Jakarta menyediakan 10.
Paket yang terdiri dari 5.250 paket olahan hotel dan restoran.
Serta 5.500 paket soto dari UMKM. Program.
Dapur Kurban Jakarta ini menjadi wujud menghadirkan kesetaraan dan keadilan di Jakarta.
Tentu pemerintah tidak hanya sekedar menjadi pelayan.
Tapi juga bagaimana pemerintah bisa menjadi konten kreator.
Dan masyarakatnya menjadi co-creator.
Masyarakat bisa.
Menikmati hasil olahan dari hewan-hewan yang dikorbankan.
Tetapi dalam kemasan yang berbeda.
Dapur Kurban 2022 yang sudah sempat vakum 2 tahun karena pandemi.
Sekarang akhirnya terselenggara kembali.
Kita sudah bersama dengan PLH Sekda DKI Jakarta, Bapak Sigit Wijatmoko.
Alhamdulillah sehat, Mbak Lianita.
Alhamdulillah. Terima kasih sudah hadir di sini.
Saya juga berterima kasih untuk kesempatannya.
Ini kita ada adem-adem nih di Eco Tebet Park ya Pak ya.
Untuk melaksanakan Dapur Kurban 2020.
Nah, Pak, ini sebenarnya untuk setelah pandemi.
Program Dapur Kurban ini dilanjutkan kembali ya Pak ya.
Ini kalau kita melihat dari awalnya waktu itu.
Bagaimana sih konsep dari dapur kurban ini, Pak?
Ya, tema utamanya adalah Jakarta sebagai kota kolaborasi.
Kita melihat bahwa demikian banyaknya potensi yang ada di Jakarta.
Dan tentu pemerintah tidak hanya sekedar menjadi pelayan.
Tapi juga bagaimana pemerintah bisa menjadi.

Dan masyarakatnya menjadi co-creator.
Kemudian kalau kita lihat hakikat dari kurban itu sendiri adalah.
Bagaimana kita menumbuh dan kembangkan yang namanya kesetiakawanan sosial.
Dapur kurban diinisiasi oleh Pemprov.
Berkolaborasi dengan Baznas Basis DKI.
Nah, tahun 2022 ini setelah vakum pasca pandemi COVID-19.
Kita mengulangi lagi.
Jadi keberhasilan di 2019 kita teruskan di tahun 2020.
Dengan target maupun kolaborator yang lebih luas.
Ada asosiasi hotel dan restoran yang terlibat.
Kemudian yang membedakannya adalah pada tahun 2022 ini ada komunitas.
Yang ikut berkolaborasi di dalam penyelenggaraan dapur kurban Pemprov DKI Jakarta.
Ini adalah satu hal yang unik gitu.
Kalau biasanya panitia kurban ini menerima dan menyalurkan daging kurban.
Sementara dapur kurban di DKI Jakarta ini lebih kepada bagaimana pemerintah menjadi jembatan.
Jembatan antara mereka yang memiliki kelebihan harta untuk berkurban.
Terus dengan mereka yang masuk dalam kelompok mustahik atau penerima manfaat.
Kemudian diselenggarakan berkolaborasi dengan asosiasi.
Pengusaha hotel dan restoran.
Ada 25 hotel bintang 5 dan chef yang terlibat bersama dengan restoran-restorannya.
Ini juga menjadi ruang bagi pengusaha.
Kemudian juga bagi chef-chef kebanggaan untuk bisa memberikan layanan kepada masyarakat.
Yang dianggap sebagai warga memiliki keterbatasan dalam hal ekonomi.
Ini yang.
Yang membedakan ya, penyelenggaraan distribusi kurban di DKI Jakarta dengan wilayah-wilayah yang lainnya.
Jadi warga akan makan masakannya chef begitu ya Pak ya? Demikian.
Demikian. Chef juga kan perlu diberikan bagaimana jembatan antara kualitas makanan di hotel.
Ataupun restoran bintang 5 gitu ya, bisa dinikmati oleh warga kebanyakan.
Ini yang menjadi satu hal yang unik dari penyelenggaraan dapur kurban di DKI Jakarta.
Kok bisa pertama mendapatkan ide dari chef hotel bintang 5, kemudian ada UMKM juga Pak, itu gimana tuh Pak ide awalnya?
Itu tadi saya sampaikan bahwa Jakarta sebagai kota kolaborasi.
Kita menjembatani antara semua segmen yang ada.
Dalam hal ini kita lihat bahwa masyarakat bisa menikmati hasil olahan dari hewan-hewan yang dikorbankan.
Tetapi dalam kemasan yang berbeda.
Kita memberikan ruang dan kesempatan bagi hotel bintang 5, kemudian juga bagi chef-chef di restoran ternama.
Untuk bisa berkontribusi di dalam momentum yang sangat baik ini.
Kolaborasi tentu dengan Baznas basis Provinsi DKI Jakarta.
Kalau dilihat dari tahun sebelumnya yang dilaksanakan ya tahun 2019 Pak, kemudian dilaksanakan lagi tahun 2021.
Artinya yang ikut makin banyak, Pak. Itu bisa dibilang keberhasilan dari dapur kurban nggak sih, Pak? Ya.
Alhamdulillah, jadi kita melanjutkan keberhasilan di 2019 untuk diteruskan di 2022 ini.
Dari jumlahnya, kalau tahun 2022 ini ada 10.750 paket yang dibagikan untuk 15 RW kumuh di 10 kelurahan di DKI Jakarta.
Jadi target segmennya juga kami luaskan, yang berpartisipasinya juga semakin banyak.
Ada 25 hotel bintang 5 maupun restoran bintang 5 yang ada di Jakarta.

ya tadi berarti yang berpartisipasi apa
Spesial juga, yang diberikan spesial juga.
Yang menyelenggarakan spesial tentunya, apalagi kalau tahun ini diselenggarakan di tempat yang spesial nih Pak.
Tebet Eco Park. Nah, ini ada alasan tertentu nggak sih, Pak?
Ya, kita tahu bersama bahwa yang dikerjakan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta adalah bisa menyelesaikan dan menguatkan yang namanya keadilan sosial. Ya.
Untuk bisa menghadirkan kohesi.
Ikatan yang kuat di antara masyarakat.
Biasa ikatan itu tumbuh di ruang ketiga.
Ruang ketiga itu bisa trotoar, bisa jembatan penyeberangan orang, maupun taman.
Taman Tebet Eco Park ini dibuat untuk bisa melayani semua.
Semua segmen, baik itu segmen usia maupun semua gender.
Alhamdulillah, ini merupakan persembahan bagi rakyat, bagi masyarakat.
Untuk bisa tidak hanya sekedar menikmati taman yang cantik dan indah.
Tapi juga bisa berinteraksi, beraktivitas di ruang ketiga yang disiapkan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Ini pertanyaan selanjutnya Pak, kenapa sih Tebet Eco Park ini ditutup Pak?
Teman-teman juga tentu tahu gitu ya bahwa ada masa pemeliharaan.
Ada beberapa tanaman yang tentu memiliki usia yang pendek.
Jadi kami ingin melakukan pemeliharaan untuk terus memberikan keceriaan dan keindahan serta kecantikan untuk semua.
Jadi kemarin penutupan itu dalam rangka menghadirkan kenyamanan, keindahan.
Dan tentu juga harapannya semakin banyak teman-teman masyarakat yang bisa menikmati Tebet Eco Park ini.
Untuk bisa di-manage dan dikelola sehingga semuanya terfasilitasi dengan nyaman dan aman.
Jadi nanti segera akan dibuka kembali begitu Pak ya?
Segera akan dibuka kembali.
Nah, kebijakannya apa Pak? Kalau misalnya nanti akan dibuka kembali, kebijakan apa yang akan diterapkan oleh pemerintah supaya ini Tebet Eco Park ini bisa lestari begitu Pak?
Ya, tentu kita bicara soal menumbuhkan tanggung jawab bersama, gitu ya.
Ini yang harus dipahami oleh semua pengunjung Tebet Eco Park bahwa apa yang diselenggarakan oleh pemerintah semata-mata untuk bisa memfasilitasi.
Semua secara fair, secara adil gitu ya.
Kalau itu ada registrasi nanti untuk mendaftar berapa jam aktivitas yang digunakan.
Semata-mata untuk memastikan bahwa yang menikmati Tebet Eco Park ini memiliki rasa nyaman yang sama.
Itu yang kita harapkan.
Jadi mungkin pesannya untuk pengunjung nanti kalau kembali datang ke sini, jangan lupa untuk jaga kebersihan, jaga juga kenyamanan bersama begitu ya.
Patuhi peraturan yang ada gitu ya.
ini ruang ketiga
Ini ruang ketiga.
Ini milik kita bersama, kita jaga dan kita lestarikan secara bersama-sama.
Kita masih di acara Dapur Kurban dan setelah ini Pak, kita akan masak-masak nih.
Kita akan lihat bagaimana proses masak dengan chef bintang 5 begitu ya.
Kita akan olah masakannya dapur kurban dari daging kurban seperti apa.
Kita akan kembali setelah jeda berikut ini.
Ya, Anda masih menyaksikan Dapur Kurban 2022 dan kali ini saya sudah menggunakan apron.
Artinya kita akan segera masak-masak dan spesial sekali nih acara memasaknya karena saya tidak sendiri tentunya.

Di sebelah saya ada Ibu Ferry Farhati yang akan masak bersama saya.
Ibu Gubernur DKI Jakarta, selamat siang Ibu, apa kabar?
Sehat ya Bu ya.
Kita sudah siap mau masak untuk dapur kurban.
2022. Siap, Dan tentunya selanjutnya yang akan masak bersama Ibu Gubernur dan saya ada Chef Devina.
Oke, Chef, kita kan udah ada daging kurbannya.
oke sudah ada
Kita akan olah jadi apa nih?
Oke, jadi hari ini kita akan masak salah satu hidangan yang Nusantara banget.

Soto. Wah, ini pas banget nih kalau soto karena di acara Dapur Kurban kali ini kita kedatangan teman-teman dari Asosiasi Pedagang Soto yang ada banyak bikin stand di sini.
Nah, gimana kalau sebelum masak kita cicipin dulu nih yang sudah dimasak oleh UMKM yang hadir di Dapur Kurban.

Kali ini ada soto Betawi dari Soto Globe Haji Oji.
Kita panggil dulu nih kayaknya yang punyanya Pak Oji.
Pak Oji boleh bergabung bersama kami.
Silakan Pak ke sini.
Silakan Pak dipegang. Apa kabar Pak Oji?
Oke, sudah didekatkan ya Pak ya. Alhamdulillah baik.
Di sini ada Ibu Gubernur dan juga Chef Devina.
Pak Uci, sotonya seperti apa nih?
Kalau soto saya ini, awal saya ini dari suku Sunda.
Buka jual soto itu dari tahun.
80? 80. Wow, luar biasa. Berarti udah 22 tahun.
Gedung Lebih dong, 42. Pasar Baru, Jakarta Pusat, Kecamatan Sawah Besar.
Oke, dari Bogor sudah ke Jakarta dari 80 untuk memasak soto, Pak.
Waktu itu resepnya dari mana tuh, Pak?
Dari mana, insya Allah, alhamdulillah.
Apa sih yang bikin spesial, Pak?
Ada bumbu rahasia nggak, Pak?
Nggak ada ya.
Bumbunya biasa-biasa tapi bertahan lama. Penasaran nggak Bu pengen
Asal kecium sih baunya udah sedap banget.
Kata Ibu Gubernur baunya udah sedap, Chef. Baunya udah kerasa belum,
Banget, banget. Udah kepengen langsung. Boleh.
Oke. Wow, ini dia.
Masaknya udah berapa? 40 tahun lebih.
Dari tahun 80 berarti 40.

Bumbunya udah meresap banget deh.
Bumbunya udah meresap banget.
Udah banget. Udah legend lah bisa.
Silakan, kita akan cicip Banyak.
Banget.
Ini dimakannya menggunakan emping ya?
Pakai sambal sama jeruk.
Seorang semangkok bisa.
Biar kenyang ya, Bu.
Silahkan, kita akan menunggu tim dari Pak Oji untuk menyajikan.
Itu untuk chef, ini untuk ibu ya, Bu.
Nah, oke. Baunya udah enak banget kata Bu Gubernur, kata Chef.
Udah, saya juga ngerasain baunya udah luar biasa nih ya kan.
Mungkin Ibu Ferry duluan deh yang nyicip.
Biasanya empingnya dikremes ya? Silakan Bu Ferry kita cicip.
Empingnya dimasukin ya?
Empingnya masukin dulu.
Mungkin mau pakai ini ya atau sambal.
Ibu seleranya pedes nggak nih, Bu?
Nggak pedes dulu.
Bapaknya udah menunggu reaksi dari Ibu Gubernur. Memang enak banget.
Seger. Oke, saya jadi penasaran nih. Wow, memang bener banget nih. Silakan.
Chef, reviewnya mungkin kita akan segera masak nih habis review. Ya. Punya dulu.
Jadi sejujurnya hidangan soto ini adalah salah satu hidangan yang sebenarnya kalau saya
Pergi ke tiap daerah tuh selalu saya cari karena tiap daerah punya keunikan masing-masing. Nah, Yang
Ini sotonya Bapak Haji Oji juga ini menurut saya unik karena dia tuh rempahnya kerasa, cuman masih.
Light ya, kalau jadi dimakan kuahnya banyak tuh nggak bikin blenek gitu. Nggak enak, oke. Kadang kan ada kalau yang
Terlalu kental juga kita makan kuahnya dikit udah cukup. Nah, Kita akan bikin soto versi Chef Davina.
Mungkin kita juga akan mencicipi gimana sih soto ini bisa dengan eksklusif dan juga mewah.
Jadi kita akan bikin soto tangkar. Soto tangkar itu sejenis seperti soto Betawi, cuman dia tuh pedas.
Mungkin ada sejarahnya juga dulu menggunakan tangkar. Tangkar itu bagian iga tapi yang
Dagingnya sedikit. Oke, langsung aja. Nah, kalau dari soto ini pastinya yang membedakan satu soto sama yang
Lain bumbu dasarnya. Nah, di sini kita akan pakai bumbu dasarnya bumbu dasar orange. Jadi bumbu
Dasar merah tapi ada kunyitnya juga.
Kita akan perlu ada bawang merah, bawang putih, kemiri, lalu ada jahe. Ini saya udah siapin.
Bumbu dasarnya yang udah jadi. Ya, tinggal ditumis seperti itu. Kita taruh tengah ya biar.
Rame-rame ini. Nggak apa-apa, Bu, sama saya, Bu. Ya. Setengah aja, Bu, cukup, Bu. Semua? Setengah aja. Setengah aja.
Setengah ya. Oke, cukup ya? Cukup, cukup. Oke. Nah, lalu ada pastinya ada.
Aroma tambahan. Di sini biasanya kita pakai kombinasi ketumbar, jintan. Ini kita masukin.
Aja. Berapa sendok tuh? Ini kurang lebih seperempat aja, Bu, karena kita nggak bikin banyak-banyak supaya.
Dia cepat panas ya. Lalu ada biji pala juga. Tapi kecium. Cium ya. Baunya langsung kerasa nih ya. Serehnya.
Udah digeprek pastinya. Jadi ini tidak perlu ditambahkan minyak lagi ya? Karena tadi bumbu.
Dasarnya kita udah haluskan menggunakan minyak.
Cuman biasa kalau bikin dalam jumlah banyak itu kan lebih enak blender pakai air.
Bu Ferry, biasanya kalau di rumah lagi Idul Adha, biasanya menyajikan makanan apa sih untuk keluarga?
Yang spesial. Mungkin Pak Anies selalu minta apa gitu, Bu, untuk Idul Adha? Kalau di rumah.
Kalau hari raya biasanya lontong Lebaran. Lontong Lebaran. Lontong itu makanannya campur-campur, ada
Lodeh, ada masak kecap, ada gulai, ada sayur cabe. Terus makannya dicampur-campur.
Pakai opor juga. Oh gitu. Ibu biasanya nyediainnya berapa lama tuh, Bu, untuk masak? Biasanya khusus satu
Hari kita siapin buat masak tuh. Lontong kan lama ya masaknya. Iya. Sambil masak lontong. Oh, Ibu.
Bikin lontongnya juga sendiri. Masak, bikin lontong sendiri. Luar biasa. Wah, luar biasa. Pakai daunnya, daun yang kalau lontong hasilnya.
itu pinggirnya ijo tuh harus daniel ini yang nahi tangkareh daya tulangnya caranya banyak kalunya ya

Ini dibuat dari
Iga. Iga.
Cuman kalau iga itu kita perlu rebus dulu supaya nanti kuahnya tidak kotor.
Jadi rebus, air rebusan pertamanya dibuang.
Oke, ini kita tunggu sampai mendidih.
Nah, ini untuk dagingnya.
Di sini aku gunakan potongan iga tadi.
Ini yang digunakan untuk merebus kaldu bukan?
Iya. Oke. Cuman tulangnya saya nggak bawa ke sini.
Dan juga daging sengkel.
Itu bisa disesuaikan dengan selera.
Oh, kalau mau pakai daging jenis lainnya juga boleh ya?
Boleh, kan kalau daging kurban kadang dapat jenisnya juga berbeda-beda.
Itu juga bisa banget diolah jadi kayak gini.
Sambil mau menunggu ini ya, kita sambil menunggu ini matang akan dimasukkan.
Mungkin Bu Ferry cerita juga nih, kan ini dapur kurban ada tahun 2019 sudah ada.
Sekarang ada lagi nih Bu setelah pandemi.
Melihat dapur kurban ini seperti apa sih, Bu?
Ya, sebetulnya menarik sekali ketika ide awal adanya dapur kurban ini.
Karena saya melihat bahwa ada keterhubungan antara yang memberi dengan yang menerima.
Kalau dulu kan kita kurban potong memberikan kambingnya kepada panitia kurban.
Terus mereka yang potong bagi-bagi daging, selesai.
nggak ketemu gitu ya
kalau ini tersedia ruang
Kalau ini tersedia ruang bagi yang mau berbagi.
Keahlian seperti chef gitu ya.
Atau mungkin hotel berbintang.
Kan nggak terpikirkan untuk kemudian masak dan memberikan kepada masyarakat yang membutuhkan.
Jadi ide untuk dapur kurban ini menghubungkan antara yang mau memberi kepada masyarakat yang membutuhkan dalam bentuk yang lain.
Apalagi mungkin nggak semua pernah masakan masakan yang dari hotel bintang 5 ya Bu ya. Dulu nggak terbayang hotel bintang 5.
Masakin daging kurban buat masyarakat.
Sekarang mereka semua bisa terlibat, bisa ikut membantu, bisa ikut memberikan sesuatu kepada masyarakat di kurban dalam bentuk yang lain.
Tidak hanya dalam bentuk daging saja.
Ini sepertinya sudah langsung ya.
Ini adalah langkah terakhir.
Santan kita akan masukin juga.
Selanjutnya kita masukkan santan.
Ada yang suka ganti pakai susu ya.
Iya, bisa juga pakai susu.
Kadang ada kan kalau yang ala Betawi juga sop kaki kambing.
Berapa banyak?
Pakai susu.
Untuk santannya, nah karena di sini menggunakan santan instan, biasa kental.
Jadi untuk 1-2 liter air dia cukup sekitar 50.
lima puluh mili panda
Jadi tergantung selera.
Ada tips nggak ada untuk menggunakan santan yang bagus supaya
Yang hari ini kita masak ini yang pastinya mudah untuk disajikan di rumah karena kita juga menggunakan santan instan.
Cuman kalau menggunakan santan yang mendadak peras, itu memang harus hati-hati di apinya.
Oke, jadi.
Supaya nggak pecah santannya. Kadang kan santan kan kalau di terlalu panas atau dia kena asam, dia akan menggumpal.
Rasanya sih kualitasnya nggak akan menurun gitu, cuman memang kurang lembut gitu di minumnya.
Kayak gitu. Baik, kita sekarang mungkin ini sudah Matang ya, Chef. Kasih bumbu. Ini udah nggak sabar, kita akan segera mencoba.
Kita kasih bumbu. Garamnya dulu, garamnya.
Oh, ini sentuhan terakhir dulu ya, garam.
Garam, lalu Merica. Merica.
Udah nggak pakai takaran.
Mungkin ibu juga gitu nggak sih kalau masak di rumah, takarannya udah punya takaran sendiri gitu. Sedikit gula.
Kadang suka zaman dulu.
Ada yang suka kalau mau garemin dibuang dulu sedikit.
Tolak bala katanya.
Oke. Itu tips lagi tuh.
Oke baik, kita akan siap-siap untuk mencicip.
Lalu ininya juga nanti kita siapin.
Udah mendidih nih, udah mulai mendidih.
Ya, oke, sudah mendidih.
Terima kasih Ibu sudah bantu ini untuk masak hidangan hari ini.
Ini menggunakan santan dan juga daging kurbannya tadi menggunakan.
Tiga. Iya.
Oke, kita siapin untuk tomatnya, Bu.
Biar nambah segar.
Ini udah merah padahal ya, nggak pakai tomat.
Biasanya kalau merah tuh pakai tomat ditumis gitu? Tomatnya buat ini. Enggak.
Ya, bisa sama cabe, Bu, biasa yang bikin merah.
Tomatnya ini kita akan taruhnya seger gini.
Itu juga salah satu kalau biasa soto bersantan ya.
Kayak soto Betawi gitu. Kita pakai tomatnya tomat segar.
Cemplungin aja ya, atau dicemplunginnya di mangkok.
Oh, memang tidak di sini ya, agar tidak kematangan ya. Baik.
Sebenarnya soto itu memang dia direbusnya agak lama.
Supaya si rasa dari bumbunya tuh nyatu banget.
Sama dagingnya juga meresap gitu.
Memang kita ini sesaat lagi juga cukup.
Kalau minyaknya keluar malah cantik ya.
Minyaknya merah gitu.
Siapin mangkuknya ya, Chef.
Oke, terima kasih Ibu. Kita langsung akan segera mencicipi.
Udah nggak sabar, oke.
Gimana, Chef? Apa yang harus ditambahkan?
Sepertinya sedikit kurang manis.
Udah, yang lainnya cukup.
Nggak pakai kecap gitu ya?
Kecap biasa dipisah.
Jadi kalau yang mau pakai kecap, ada kecapnya juga.
Berarti manisnya bisa dari kecap juga ya?
Bisa dari kecap juga.
Gitu.
Saya udah siapin condiments acarnya juga.
Oke, kita akan taruh acar di sini, Chef.
Oh, di bawah ya tomatnya.
Biar kena panas, Bu, kalau yang kayak jualan.
Tapi kalau mau di atas buat garnish biar cantik juga bisa.
Kalau Itu.
Akan mempengaruhi rasa ya. Kalau kena panas lebih bersih.
Ini saya paling suka nih kalau soto potongan dagingnya gede-gede.
Jadi makannya puas.
Apalagi daging kurban banyak.
Yang nerima juga senang.
Yang nerima juga seneng, apalagi karena ini satu mangkok full penuh.
Terus bawang goreng di atasnya.
Yuk.
Iya, estetik, Bu.
Warnanya lengkap merah, kuning, hijau.
Kita taburkan di atasnya.
Nggak bawa HP, biasanya kan kalau mau makan.
Langsung foto dulu ya.
Sambalnya kita pisah aja, Bu.
Ini udah cantik banget lagi. Ini untuk ide restoran menggunakan piring seperti ini ya, Bu.
Ya. Nasinya, Bu. Oke, lengkap banget.
Siapa yang biasa dicampur kalau makan soto?
Tim dicampur atau tim dipisahin?
Ibu tim dicampur atau dipisah?
Tim campur, oke, kita sama dong Bu berarti. Ya.
Devina lebih senang campur atau pisah?
Kita campur nasi banyak gak ketahuan.
Iya bener, kita geng yang sama.
Kalau sisa nasi tinggal tambah kuah.
Kurang satu lagi, Ibu, punten.
Ini dimatiin.
Oke, kita akan cicip segera.
Oh, jeruknya belum.
Nah, ini dia sudah jadi untuk soto ala Chef Devi.
Lebih menarik kan ya, karena ini disajikan di atas piring seperti ini.
Kemudian juga ada penyajian apa kondimennya ya.
Dan nasinya juga ditata seperti ini.
Nah, kalau tampilannya sudah cantik, kita penasaran rasanya.
Sekali lagi langsung kepada Ibu Ferry untuk mencicipi rasanya ya Bu.
Sendoknya ini aja nih.
Ya, silakan Bu.
Udah ada sendok.
Belum dikasih jeruk.
Rasanya kayak yang 40 tahun.
Ibu sampai terpesona ya.
Rasanya udah hampir sampai ke 40.
Tahun tadi ya.
Bedanya apa nih, Bu?
Bedanya dari segi bumbu atau apa?
Boleh, Bu, coba dagingnya. Dagingnya ya.
Belum dicobain.
Kecil aja yang sengkel yang enak ya.
Bu. Biasanya daging lama dinginnya.
Mungkin ini juga penasaran seperti apa rasanya.
Udah lumayan nih tadi.
Dari tadi keringet dingin nih. Iya.
aduh mau dicicipin bu hari ya
Tapi kan makan daging udah.
Tapi Chef, kalau misalnya kita lagi perayaan kurban gini ya kan.
Udah makan daging banyak pasti kan.
Ada yang ngasih segala macem.
Itu kira-kira pendampingnya apa?
Dessertnya apa gitu?
Kita akan bahas setelah yang satu ini.
Masih bersama dengan Chef Devina di sini.
Yang juga menyediakan soto. Tadi pada manggil-manggil.
Nah, kali ini kita akan bikin es melon atau nah, ada juga populernya namanya es kuwut.
Kalau es kuwut itu dia dari Bali ya.
Berbahan dasarnya ini melon yang diserut.
Nanti cita rasanya tuh dia manis, wangi, dan juga segar.
Jadi ada asemnya juga. Gitu.
Kita langsung mulai aja ya, Chef. Ya.
Jadi ini memang cocok banget kalau misalnya kita kan habis tadi menyajikan soto.
Sotonya itu kan ada santan, terus juga aroma daging, rempah-rempah.
Nah, dibandingkan sama dessert yang misalnya kayak kolak.
Oh, itu jadi enak juga ya. Kolak atau apa.
Itu sama-sama berat nih.
Nah, kalau kita menyajikan hidangan berminyak dengan sesuatu yang segar seperti ini pastinya lebih cocok.
Oke, jadi santan-santannya udah, sekarang seger-seger.
Nggak ada pakai santan yang ini ya.
Oke, bahan pertamanya kita gunakan apa?
Selain melon sebenarnya ada juga yang pakai timun.
Ini agak mirip-mirip atau blewah.
Seru.
Blewas serut juga itu bisa dibikin kayak gini.
Ini kita akan parut aja.
Oh, jangan dipotong-potong tapi diparut ya, Chef ya.
Terus melonnya juga jangan yang benyek supaya teksturnya juga.
Melon seger yang masih apa ya, mengkel gitu ya istilahnya ya.
Supaya crunchy mungkin ya.
Oke, sudah cukup?
Nah, sekarang oke, ini bakalan simple banget. Kita langsung siapin aja.
Kita langsung aja siapin gelas.
Nah, pastinya segernya kan dingin ya, sajikan dalam keadaan dingin.
Jadi kita masukin es batu.
Ini kalau siang-siang makan ini yang paling enak ya, apalagi udah habis makan soto tadi.
Menggunakan sirupnya sirup melon juga.
Melon.
Biar warnanya melambangkan rasanya juga.
Sirup melon dicampur sama sedikit gula, simple syrup ya, gula cair.
Baru kita masuk. Oke, kita ambil aja langsung.
Lalu kita akan masukin melonnya.
Ini salah satu buah favorit saya nih, melon. Oh ya, melon tuh ciri khas ya dia baunya, aromanya maksudnya. Iya.
Fruity banget. Wangi gitu. Wangi. Sebagai pengharum ruangan juga enak banget Iya banget. Setelah ini.
Ditambahkan apa lagi nih, Chef? Selasih. Selasih.
Nah, lalu di sini kita akan pakai leci. Nah, ini dia nih. Jadi lebih.
Nggak ada yang gagal, semuanya enak isinya. Wow.
Oke, sudah jadi kah? Oke, tinggal dikasih jeruk nipis. Oh, ini dia touch terakhirnya ya.
Ini yang terakhir saya bantu peras ya. Oke, boleh dibantu diperas. Bisa sesuai selera, boleh satu potong, dua potong.
Dia akan nambah segar.
Gimana nih? Seger banget. Kita akan cari tahu juga bagaimana.
Pendapat warga dan juga masyarakat yang datang ke Dapur Kurban 2020 setelah jeda yang satu ini.
Menurut saya bagus, karena kan udah 2 tahun nih nggak ada. Terakhir tahun 2019.
Alhamdulillah kita diberi kesempatan untuk kumpul ketemu sama Ibu Gubernur. Sangat bahagia banget ya, Bu, ya.
Alhamdulillah, rasanya senang banget saya bisa hadir ke sini. Mudah-mudahan tahun depan bisa hadir lagi.
Senang sekali, meriah.
Ya, meriah, bahagia, nenek-nenek bahagia.
Ikut ke sini.
Seru dan menarik.
Seru dan menyenangkan.
Ya, sangat sosial untuk berbudaya lah.
Ya kalau bisa diperbanyak tempatnya, jadi berapa wilayah gitu, jangan cuma satu fokus di satu tempat aja gitu.
Saya makan soto, alhamdulillah habis, enak sekali sotonya.
Jarang yang begini, mudah-mudahan tahun depan kita bisa ketemu lagi.
Insya Allah ada yang lagi, lebih meriah lagi.
Nyobain daging.
Makanan daging dan rasanya enak.
Mungkin untuk masa depannya lebih baik dari ini.
Juga mengadakan makan bersama hasil olahan dapur kurban dari UMKM.
Yang dihadiri kaum duafa, yatim piatu, dan penyandang disabilitas.
Tak hanya itu,
Pemprov DKI Jakarta juga memberikan santunan kepada kaum duafa dan yatim piatu.
Berkolaborasi dengan Baznas Basis DKI Jakarta.
Senilai 125 juta rupiah secara simbolis.
Pemberian santunan ini disaksikan langsung oleh pelaksana harian Sekretaris Daerah Provinsi DKI Jakarta,
Sigit Wijatmoko dan istri Gubernur DKI Jakarta.
Sekaligus Ketua TP PKK DKI Jakarta, Ferry Farhati.
Rangkaian program ini menjadi wujud menghadirkan kesetaraan.
Dan keadilan sosial di Jakarta.
Atas segala yang membuat suasananya menjadi lebih nyaman.
Ya, jadi Pemprov DKI Jakarta mengadakan Dapur Kurban 2020.
Agar warga DKI Jakarta khususnya warga penerima manfaat bisa berbahagia.
Menikmati olahan daging kurban yang bermutu, spesial dan juga enak.
Olahan ala chef bintang 5.
Nah, kita tiba juga di penghujung acara Indonesia Forward Dapur Kurban 2000.
Buat Anda warga yang belum berkurban tahun ini, yuk tahun depan kita berkurban.
Supaya semakin banyak lagi warga yang bisa menerima manfaat dari hewan kurban kita.
Semakin banyak lagi warga yang bisa berbahagia di Hari Raya Idul Adha.
Terima kasih sudah menyaksikan Indonesia Forward Dapur Kurban 2022.
Terima kasih Anda baru saja menyaksikan.